Dulu ya, Pak, ya. Karena kok kayak ini.
Akan banyak yang antri ya.
Orang yang disebut kok cuma satu ya.
Ya tunggu aja lagi.
Banyak kok, saya udah punya di sini.
Yuk. Ya, nanti kan mengerucut sendiri.